Hari pertama usai libur Lebaran, libur panjang.
Kemacetan kembali terjadi di sejumlah jalan protokol.
Kemacetan semakin diperparah dengan hujan yang sempat turun di sejumlah titik.
Libur Lebaran telah usai.
Senin 25 Juni, warga ibu kota kembali sibuk beraktivitas.
Lihat saja kondisi lalu lintas di Jalan Gatot Subroto Senin pagi.
Sejak pukul 6, jalanan sudah dipadati kendaraan yang mengarah ke arah Semanggi.
Seperti yang terlihat juga dalam aplikasi Waze jam 8 pagi tadi.
Garis merah tua yang menandakan kondisi jalanan yang padat.
Menghiasi jalanan ibu kota Jakarta.
Bahkan kendaraan hanya bisa dipacu dalam kecepatan 5 hingga 15 km per jam saja.
Bagi sebagian karyawan, ini adalah hari kerja pertama setelah libur cukup panjang.
Wah, sangat luar biasa, Pak.
Ini dari Depok mau ke Kuningan aja sampai 3 jam ini.
Dari jam 5 tadi.
Dari jam 5.
Iya, sangat luar biasa.
Gimana ini solusinya pemerintah untuk supaya jalan kita tidak macet?
Ya, lumayan sih sekarang hari pertama kerja benar-benar macet.
Tapi buat saya sih arah Kuningan sekarang udah lumayan oke sejak udah selesai di Pancoran.
Saya dari rumah itu jam 6.
Warga berharap jalan-jalan Jakarta tidak terlalu macet saat jam berangkat maupun ketika pulang kerja.
Peraturan pembatasan plat ganjil genap di beberapa jalan utama diharapkan bisa mengurangi kepadatan lalu lintas.